Hingga kini aparat gabungan TNI Polri masih berupaya mencari pilot Susi Air yang hilang.
Kelompok bersenjata Papua mengaku menyandera pilot berkebangsaan Selandia Baru itu.
TNI Polri mengaku sudah mendeteksi keberadaan pilot tersebut 15 orang pekerja.
Yang diancam kelompok bersenjata sudah berhasil dievakuasi.
Sehingga kini pencarian bisa difokuskan kepada pilot Susi Air yang masih hilang.
Selain itu, aparat TNI Polri juga sudah berkomunikasi dengan pihak Selandia Baru.
Untuk mempercayakan upaya penyelamatan pada TNI Polri.
Aparat TNI Polri juga akan memperketat pengamanan di kawasan Paro, Kabupaten Nduga.
Pengiriman pasukan sudah dilakukan Rabu pagi.
Belum, tapi sudah terdeteksi. Ya nanti makanya dengan tadi sudah kita evakuasi.
15 ya nanti prioritasnya sekarang ini untuk mencari pilotnya.
Terkait dengan Susi Air, saat ini TNI Polri.
Dengan anggota Satgas Damai Cartenz sedang melakukan pencarian.
Dan kita sudah bicara dengan beberapa, khususnya New Zealand sendiri.
Bahwa serahkan kepada kita dan kita akan ambil langkah-langkah.
Untuk penyelamatan terhadap pilot dari Susi Air yang saat ini sedang dalam pencarian.